Gara-gara lu warung gue jadi sepi.
Ibu sadar dong, ibu tuh janda juga.
Cuman bedanya ibu tuh janda rentenir.
Janda tukang penghisap darah orang susah. Ngerti nggak, Bu?
Eh, berani lu ya sama gue?
Kurang ajar lo.
Kurang ajar lo.
Kenapa dia baik sekali sama istri saya?
Tolong antarkan anak saya ke rumah sakit.
Suami saya lagi nggak ada, Pak.
Saya juga nggak punya kendaraan, Pak.
Saya juga nggak punya kendaraan.
saya hantar sampai dapet kendaraan dulu ya
saya gendong aja ya
udah waktunya sholat azhar
Bu, terima kasih banyak ya.
Ibu udah banyak banget bantuin saya.
Saya juga punya hutang budi sama suami ibu.
Gimana kalau kita ngerampoknya berdua aja?
Kenapa? Lu ragu?
Kil, kita juga punya pistol.
Tidak semudah itu, bro.
Bang Belel itu punya naluri yang tajam.
Punya insting yang kuat.
Dia bisa memastikan mana sasaran yang tidak akan melawan nantinya.
Gil, kalau kita selalu mengandalkan Bang Belel.
Kalau nanti ada terjadi resiko yang besar.
Gimana nanti kalau kejadiannya kita ketembak, kita mati.
Atau kita masuk penjara?
Lu mau nanggungnya?
Nah, kalau misalnya kita nih merampok berdua.
Hasilnya kita dapat.
Terus kita bagi dua.
Jadi nggak berempat lagi bagiannya.
Iya juga.
Nama kita makin tetap aja.
Perampokan bersenjata api.
Terjadi lagi di Jakarta.
Diduga Belel CS pelakunya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Bang, mau sholat ya?
Iyalah sholat, masa joget.
Kagak ada yang mau sholat, tau nggak?
Ilah, gimana sih?
Mau sholat belum wudhu.
Kalau sholat harus wudhu dulu.
Kalau nggak wudhu, sholatnya kagak.
wudhu dulu bang
Mau tanya.
Kok ngerasa punya hutang budi ya sama Bapak?
Bu Mina kan minta tolong, minta dianterin anaknya, ya udah.
Bapak gendong anaknya karena.
Karena pada saat itu nggak ada kendaraan umum.
Terus ya udah Bapak gendong sampai ke rumah sakit.
bapak malah gak kepikiran

Pada saat itu Bapak cuma mikir ya nolong aja.
Lagi pula habis itu Bapak nggak pernah ketemu lagi sama Bu Mina.
Sampai ibu cerita itu aja kalau Bu Mina sering nolong ibu.
Ibu cemburu ya? Hah? Enggak.
ibu cemburu ya
Kak.
Kita harus merubah penampilan kita.
Kita harus merubah baju kita seperti.
Penampilan seorang musafir.
Jangan banyak nanya dulu.
Eh, gue ini kan gak
Ngerti. Minggir lo.
Gua kasih tau.
Masuk.
Dulunya adalah orang yang memerlukan bantuan.
Dan kerjanya hanya menyebarkan kebaikan.
Bagaimana dia dapat uang, Bang?
Itulah bedanya, Tarsan.
Kita sama dengan musafir.
Dalam hal berpindah-pindah.
Kalau musafir menyebarkan kebaikan.
Kita menyebarkan kejahatan.
kita menyebarkan kebaikan
Juga.
Betul.
Merubah penampilan kita secara total.
Tolong jangan banyak bicara.
Lebih baik kalian diam saja.
Kalau tidak mengerti jika ditanya soal agama.
Ini ada buku ucapan.
Orang-orang alim yang biasa mereka ucapkan.
Tarzan, gue juga sedang belajar nih.
Yang penting lu jangan salah ngomongnya.
Insya Allah, Bang.
Insya Allah. Ya. Insya Allah.
Udah beberapa hari ini kok.
Dagangan gua nggak habis-habis.
Ini dia biang kerok yang bikin warung gue jadi sepi.
Lu kalau jadi orang jangan sok usil ya.
Gara-gara lu warung gue jadi sepi.
Ibu sadar dong, ibu tuh janda juga.
Cuman bedanya ibu tuh janda rentenir.
Janda tukang penghisap darah orang susah.
Ngerti nggak, Bu?
Berani lu ya sama gue? Kenapa takut?
Kurang ajar lo.
Kurang ajar lo.
Ah, dasar jangan.
Bener lah tuh janda tuh rentenir.
Lu yang kurang ajar.
Lo kurang ajar ya.
Perempuan kenapa pada mau kelahi?
Kampungan lo yang kampungan. Awas.
Perebutan soal saya aja pakai berantem.
Kan bisa dirundingin.
Lepasin.
Aduh.
Elah, pakai berkelahi, pakai ribut. Kalau
Nggak usah ada yang diributin.
Nggak malu apa udah duit gue semuanya.
Tenang aja, bisa dirundingin.